Sidang lanjutan proyek KTP elektronik dengan terdakwa Setya Novanto kembali digelar pada Senin.
Jaksa penuntut umum menghadirkan 7 orang saksi dengan agenda sidang mendengarkan keterangan saksi.
Tujuh orang saksi yang dihadirkan antara lain mantan Dirut Perum PNRI Isnu Edi Wijaya.
Mantan Dirut PT Len Industri Wahyudin Baginda, karyawan PT Java Trade Utama Jimmy Skandar Teja Susila,
Ketua Tim Teknis Pengadaan Proyek KTP Elektronik Husni Fahmi.
Pengacara Elza Syarif dan pensiunan staf Ditjen Dukcapil Rudi Indarto dan Yudi Pramadi.
Sesaat sebelum sidang dimulai, Setya Novanto mengakui rekaman yang diputar pada Kamis 22 Februari lalu.
Terkait adanya permintaan dana sebesar 20 miliar rupiah kepada Andi Narogong.
Untuk biaya administrasi dan pembayaran perkara hukum.
Rekaman sih kalau dengan Yos Marlin dengan Andi memang ada.
Tapi soal.
Masalah 5% saya nggak pernah dengar.
Dia. Kalau yang ini Pak, yang Bapak bilang 20 miliar untuk uang KPK itu, Pak?
Enggak, itu kan masalah bukan untuk.
KPK. Tapi itu suara Bapak.
Iya, kalau itu kan masalahnya kan kalau kita sudah hal-hal yang berkaitan dengan hukum kan.
Kan pasti untuk bayar masalah yang resmi semuanya itu ya sangat tinggi.
Kalau waktu itu.
Ya macam-macam ya, bayar pengacara, bayar lain-lain yang resmi ya.
Itu sangat besar.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Roni Satria di Pengadilan Tipikor Jakarta.
Roni, 7 orang yang akan dihadirkan dalam persidangan kali ini sebagai saksi.
Sudah berapa orang yang memberi keterangan di persidangan?
Ya, selamat sore Eva. Benar sekali 7 saksi yang dihadirkan pada sidang lanjutan.
Kasus mega korupsi KTP elektronik di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat pada hari ini.
Yang kita tahu bahwa baru tadi ada 4 saksi yang sudah melakukan kesaksiannya.
Dan ada hal menarik yang ingin saya ulas kepada Anda dan juga pemirsa, Eva.
Di mana tadi keterangan dari direktur utama, maksud saya mantan direktur utama.
Perum Percetakan Negara Republik Indonesia atau PNRI yang kita tahu sebagai konsorsium.
Salah satu pemegang konsorsium untuk.

Yaitu Isnu Edi Wijaya yang tadi sempat dicecar oleh jaksa penuntut umum.
Terkait dengan sejumlah pertanyaan-pertanyaan bagaimana pertemuannya yang dilakukan.
Ruko Fatmawati bersama dengan para anggota-anggota konsorsium yang lain dan juga Andi Narogong.
Tadi Isnu sempat menyebutkan bahwa ia juga pernah diajak oleh Andi Narogong.
Ke Kudus, Jawa Tengah untuk bertemu dengan third party seperti itu.
Dan juga ada tadi keterangan yang cukup menggelitik.
Yang bisa dikatakan menarik ketika ada keterangan ataupun di dalam resiko.
Atau mitigasi risiko yang dicantumkan di dalam konsorsium PNRI ini.
Terkait dengan pengadaan proyek KTP elektronik ini.
Bahwa dalam konsorsium PNRI ada mitigasi risiko tadi yang ditanyakan oleh jaksa penuntut umum.
Mengapa ada mitigasi risiko yang dicantumkan di sana terkait dengan anggaran dari DPR.
Yang bisa saja kemungkinan akan telat masuk.
Ataupun cair seperti itu.
Hal ini yang bisa dikatakan bukan menjadi ranah dari PNRI.
Namun dimasukkan ke dalam risiko mitigasi risiko yang ada di dalam pengadaan proyek KTP elektronik tersebut.
Nah, tadi bisa dikatakan Isnu tidak lancar menjawabnya.
Karena tadi dikatakan bahwa hal itu semua sudah disiapkan oleh konsultan.
Yang tentu saja dibalikan lagi oleh JPU dengan mengatakan bahwa.
Tidak mungkin konsultan.
Melakukan sesuatu perbuatan ataupun secara kreatif dalam tanda kutip seperti itu.
Mengada-ngada untuk membuat kalau tidak ditandatangani ataupun disetujui oleh PNRI.
Dan juga beberapa konsorsium lainnya.
Nah, tadi itu bisa dikatakan sebagian bagian yang bisa dikatakan cukup menarik.
Karena tentu saja bagian dari dana anggaran-anggaran yang tentu saja bukan menjadi ranah PNRI.
Mengapa dimasukkan ke dalam mitigasi resiko yang tentu saja ini menjadi urusan.
Antara pemerintah dalam hal ini Kementerian Dalam Negeri dan juga DPR.
Untuk saksi lainnya, tadi ada Elsa Sharif yang merupakan pengacara.
Kita tahu Elsa Sharif merupakan pengacara dari Nazaruddin.
Dan juga sempat menjadi kliennya Miriam S. Haryani juga.
Kita tahu bahwa tadi sempat dikatakan oleh Elsa Sharif bahwa.
Miriam S. Haryani sempat curhat ataupun menyampaikan keluh kesah seperti itu.
Kepada Elsa Sharif terkait dengan pemeriksaannya oleh KPK saat itu.
Dan tadi disebutkan bahwa.
Ia juga.
Mengaku kepada Elsa Sharif bahwa sempat dipanggil oleh sejumlah anggota DPR.
Ada Setia Novanto, ada Faisal Akbar, ada Markus Nari dan juga Khairman Harahap.
Nah, ia dicecar oleh beberapa orang anggota DPR ini terkait dengan.
Dikatakan juga oleh Elsa Sharif bahwa kamu adalah pengkhianat seperti itu.
Yang tadi disampaikan secara gamblang oleh Elsa Sharif dalam persidangan.
Yang membuat Miriam S. Haryani mencabut BAP-nya.
Yang dikatakan oleh Elsa Sharif bahwa ia sama sekali tidak mengetahui mengapa.
Miriam pada akhirnya mencabut BAP tersebut.
Namun ketika JPU merubah pertanyaan menuju.
Terkait dengan permintaan pertemuan yang diadakan ataupun yang dilakukan oleh Deisti.
Selaku dari istri Setia Novanto kepada Elsa Sharif.
Itu kemudian kita tahu bahwa Elsa Sharif sempat diperiksa oleh KPK pada 5 April 2000.
Kemudian pada tanggal 7 April 2017.
Ia diberikan pesan ataupun WA melalui WhatsApp seperti itu oleh istri Setia Novanto.
Untuk ada permintaan dari Setia Novanto untuk melakukan pertemuan dengan Elsa Sharif.
Yang tadi Elsa juga sempat mengatakan lupa, tidak tahu apakah kapan untuk pertemuan itu dilakukan.
Dan memang tidak ada secara rinci ataupun detail pertemuan tersebut.
Nantinya hanya dikatakan adalah karena memang Elsa Sharif ini adalah bagian dari yayasan milik.
Dari Desti yang sebagian dari konsultan hukumnya.
Kemudian ia mengatakan ia sempat datang ke rumah Setia Novanto melakukan pertemuan tersebut.
Dan hanya membicarakan terkait dengan pengajian seperti itu.
Kita memang bisa belum menemukan bisa dikatakan fakta baru ataupun titik terang.
Dengan apakah pertemuan pertemuan tersebut ada kaitannya dengan upaya.
Kalau kita tahu memang ini cukup kompleks seperti itu.
Ada kaitan dengan Miriam S. Haryani, kemudian ada kaitan dengan Setia Novanto.
Yang sempat dikatakan ketika ditanyakan pada Elsa.
Syarif sempat bingung dan juga lupa seperti itu.
Mungkin kita memang masih melihat apa yang akan dikuak atau sebenarnya jaksa penuntut umum.
Ingin menghadirkan Elsa Sharif sebagai saksi untuk terdakwa Setia Novanto pada hari ini.
Apa yang ingin digali masih bisa dikatakan cukup belum menemukan titik terang pada hari ini, Eva.
Ya, Roni, kalau kemudian kita ingat dengan kesaksian pada pekan lalu.
Ada fakta baru yang terungkap masalah dana 20 miliar rupiah yang katanya dana administrasi.
Fakta tersebut juga kembali digali dalam persidangan kali ini, Roni?
Ya, terkait dengan fakta 20 miliar rupiah tadi sempat memang dibenarkan oleh Setya Novanto.
Namun di luar persidangan Eva, sebelum persidangan ini dimulai.
Tadi sempat ia mengatakan bahwa ada pertemuan yang dilakukan antara dirinya Setia Novanto dengan Andi Narogong.
Kemudian saat itu dilakukan ketika makan di kediaman Setia Novanto di Bilangan Wijaya.
Ia sempat tadi mengatakan bahwa itu benar adanya, namun bukan merupakan uang yang kalau dalam percakapan tersebut terkesan terdengar.
Ataupun jika di transkrip seperti itu ada ucapan yang mengatakan bahwa untuk KPK.
Namun tidak pada ia tadi menjelaskan kepada media bahwa yang dimaksud adalah administrasi tersebut adalah bagaimana nantinya uang-uang ketika berkaitan dengan kasus hukum tentunya akan ada biaya administrasi yang harus dibayarkan.
Kemudian bagaimana membayarkan pengacara.
bagaimana membayarkan pengacara yang bisa menghabiskan uang hingga mencapai tiga puluh miliar seperti itu
Nah, tadi bisa dikatakan tidak ada lagi pembahasan terkait dengan rekaman yang sempat diputarkan pada minggu lalu pada hari ini.
Karena memang saksi-saksi pada hari ini lebih cenderung kepada saksi yang selain dari yang saya sebutkan tadi ada dua.
Yang pertama adalah dari mantan Direktur Utama PNRI.
Kemudian ada pengacara Elsa Sharif.
Dan juga ada dari sejumlah orang swasta.
Dan juga dari Dukcapil seperti itu.
Baiklah, Roni Satria melaporkan langsung dari Pengadilan Tipikor Jakarta.